Ya, terima kasih Pak Ganjar.
Instrument. They also demonstrate, and you can see and hear.
Ini tentu tidak untuk menakut-nakuti, sekali lagi.
Juga sedang bekerja.
Golden Eagles tuh di Bandung juga tuh berarti?
Sebesar 16,6 miliar rupiah.